Saya hari ini sudah bertemu dengan kedua orang tua dan keluarga dan juga Pak PJ Bupati.
Dengan ini menyatakan penyesalan sedalam-dalamnya dan minta maaf atas kejadian yang terjadi pada 3 Mei.
Sehingga Ananda Putu Satya Ananta Pustika atau Riu berpulang ke hadapan Tuhan Yang Maha Esa.
Ini menjadi suatu hal yang sangat mendalam bagi kami, dan ini menjadi satu titik bahwa kami harus melakukan suatu perubahan.
Inisiatif ini kita lakukan dari saya dan Kementerian Perhubungan.
Dan saya mohon maaf pada saat di Jakarta tidak bisa menemui karena saya lagi di luar kota.
Dan apa yang dilakukan di Jakarta.
Selain kami menginstrukan kepada teman-teman untuk melakukan upaya hukum.
Kepolisian, teman-teman dari BPSDM juga melakukan pendampingan. Pendampingan agar pelaku mendapatkan hukuman yang
Setimpal sesuai dengan hukum. Dan apa yang kita lakukan sudah berjalan dengan kepolisian resort.
Jakarta Utara dan sudah dilakukan satu rekonstruksi.
Yang dilakukan beberapa hari yang lalu.
Rekan-rekan media yang saya hormati, dengan kejadian ini.
Tentu menjadi suatu evaluasi bagi kami.
Direktur dan beberapa pejabat di.
Tumpuan yang harus diketahui.
Di satu angkatan itu kita nggak terima.
Tidak ada lagi istilah.
Kita minta untuk tinggal.
Orang tua turut mengasuh.
Sebagai insan perempuan yang mempersatukan Indonesia. Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay